Pagi tadi Presiden Joko Widodo meninjau vaksinasi ulang terhadap 36 anak balita di Puskesmas di Kecamatan Ciracas, Kelurahan Susukan, Jakarta Timur.
Presiden meninjau langsung vaksinasi ulang terhadap total sekitar 167 korban vaksin palsu di wilayah Ciracas, Jakarta Timur.
Yang diberikan adalah jenis vaksin Pentabio terhadap balita berusia 1 hingga 3 tahun seperti DPT, HB, HIB, polio tetes, dan tetanus.
Presiden datang didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo, Menteri Kesehatan Nila Moeloek, Kepala Dinas dan Kesehatan DKI Jakarta, serta Kepala Badan Reserse Kriminal Mabes Polri Irjen Ari Dono.
Saya melihat ini adalah sebuah momentum kita semuanya untuk memperbaiki tata kelola.
Distribusi baik menyangkut industri farmasi.
Menyangkut industri dan distribusi obat-obatan, termasuk di dalam vaksin, dan tujuan kita adalah seluruh masyarakat mendapatkan pelayanan kesehatan yang baik.
Sekali lagi, ini memerlukan kehati-hatian karena menyangkut anak-anak kita.
Dan saya juga telah memerintahkan kepada Kapolri, pada Kabareskrim.
Untuk terus meneliti satu persatu secara detail jaringan dan pelaku-pelaku vaksin palsu ini sehingga ke depan hal ini tidak terulang lagi.